Pasangan Ganjar Pranowo Mahfud MD resmi mendeklarasikan diri ke Komisi Pemilihan Umum pada hari pertama.
Mahfud MD berhasil mengalahkan kandidat lainnya yang sejak lama digadang-gadang menjadi cawapres dari Ganjar Pranowo.
Bagaimana Mahfud MD menatap kontestasi Pilpres 2024?
Sudah bersama saya saat ini bakal calon wakil presiden Bapak Muhammad Mahfud MD.
Selamat malam Pak Mahfud.
Terima kasih sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia setelah mendaftar.
Saya mau langsung saja, ada banyak hal yang ingin kami tanyakan.
Pak Mahfud, pada pemilu 2019 kemarin Pak Mahfud kan gagal ya Pak.
Menjadi cawapresnya Pak Jokowi sekarang di pemilu 2024.
Bapak akhirnya berhasil menjadi cawapresnya Mas Ganjar.
Bagaimana kemudian Bapak melihat perjalanan politiknya Pak Mahfud?
Ya, saya percaya perjalanan hidup manusia itu, terutama kalau menyangkut urusannya dengan orang banyak itu sudah diskenariokan oleh Tuhan.
Kalau saya selalu begitu.
Itu kalau kemarin saya gagal ya karena Tuhan belum menghendaki waktu itu.
Saya punya banyak pengalaman yang itu.
Ketika saya tidak ingin menjadi sesuatu, dulu tiba-tiba menjadi sesuatu.
Misalnya waktu saya jadi Menhan, saya sendiri tidak nyangka gitu tiba-tiba presiden mengangkat saya jadi Menhan.
Ketika saya jadi ketua MK juga itu hal yang luar biasa.
Karena sebelumnya saya sebenarnya ingin menjadi menterinya zaman SBY.
Saya ikut kampanye SBY dan Pak SBY ketemu dengan saya sampai 4 kali.
Pokoknya kalau saya presiden, Pak Mahfud menteri. Tapi
Begitu presiden terpilih, saya tidak masuk ke kabinet itu.
Tetapi saya dapat yang lebih besar dari kabinet.
Sesudah itu saya tetap standby di DPR dulu, tidak lama sudah itu saya jadi ketua MK.
Kan ya lebih tinggi dari menteri lah ya secara struktural.
Itu kalau Tuhan mengatur perjalanan hidup manusia.
Sama dengan ini, seumpama kemarin saya mau menjadi langsung jadi cawapres.
Mungkin cawapres Pak Jokowi mungkin sekarang udah selesai kan.
Karir politik saya selesai.
Tapi Tuhan, mungkin Tuhan ingin, udahlah kamu tunda dulu dah.
Nanti sekarang jadi Menko Polhukam dulu biar bahanmu untuk menjadi wapres lebih banyak.
Kamu ikut tahun 2024. Mungkin Tuhan begitu.
Sehingga saya menganggapnya ya itu ya skenario Tuhan.
Nah, lebih dari itu, yang menyangkut soal emosional, saya pikir begini ya.
Diminta jadi cawapres tapi tiba-tiba tidak jadi.
Kenapa saya harus kecewa?
Dulu Bung Karno itu sudah presiden malah diturunkan.
Tidak apa-apa, menerima fakta politik itu. Saya tidak jadi apa-apa, cuma tidak jadi masuk gitu.
Kalau Bung Karno dulu kan sudah di atas, presiden, panglima tertinggi, tiba-tiba dijatuhkan.
Pak Harto 32 tahun jadi penguasa.
Dengan sangat kuasaan luar biasa, tiba-tiba dijatuhkan juga.
Betapa sakitnya, kalau saya untuk apa sakit?
Saya belum pernah jadi apa-apa, cuma tidak jadi naik kan gitu.
Tapi semenjak gagal tahun 2019 itu Bapak pernah berambisi lagi nggak jadi cawapres?
Sudah mengubur ambisi itu sebenarnya.
Pada waktu itu tidak terpikir lagi.
Tetapi kemudian karena saya menerima itu tidak dengan kemarahan, saya terima, ditanya orang, ya sudah kenapa?
Nah, tiba-tiba pelan-pelan ditarik lagi ke dunia politik.
Mula-mula ya saya aktif di kampus ngajar, lalu pada tahun kedua Presiden Jokowi jadi presiden yang kedua di mana saya tidak masuk itu.
Presiden kemudian membawa saya ke BPIP.
Nah, di situ saya mulai aktif lagi dekat dengan Bu Mega dan seterusnya.
Malah dari BPIP saya ditarik menjadi Menko Polhukam gitu aja.
Itu kan jalan Tuhan juga.
Saya tidak pernah melamar, tidak pernah minta diangkat atau apa gitu.
Tahun 2019 pada saat pemilu 2019 Pak Mahfud gagal menjadi cawapresnya Pak Jokowi itu salah satu yang menolak adalah PDI Perjuangan.
Tapi sekarang di pemilu 2024 PDI Perjuangan yang mendorong Pak Mahfud.
Pak Mahfud nggak merasa ada yang aneh, yang mengganjal dulu saya ditolak oleh mereka, sekarang mereka mau mendorong saya.
Nggak ada PDI Perjuangan.
Saya tahu bukan PDI Perjuangan.
Dan sudah dijelaskan kan oleh Romi.
Kalau Bu Mega malah pada waktu itu yang sudah merekom menyatakan, saya sudah punya presiden, silahkan cawapresnya.
Yang menolak menurut Romi itu kan partai-partai.
Golkar katanya karena saya ikut mengeluarkan dekret presiden, padahal saya tidak pernah ikut-ikut dekret.
Dan sudah diklarifikasi oleh Gus Dur dan oleh bukunya SBY gitu.
Bahwa waktu Gus Dur mengeluarkan rencana mengeluarkan dekret itu, saya yang tidak setuju bersama banyak panglima dan sebagainya.
Yang setuju itu waktu itu hanya Baharudin Lopa di dalam rapat itu bersama Alwi Shihab gitu.
Saya termasuk yang tidak setuju dan ketika dekret itu keluar, saya tidak ada di Jakarta juga.
Tapi itu katanya yang dijadikan alasan. Ya.
Itu dulu membubarkan Golkar.
Tapi tidak apa-apa, itu soal politik.
Partai lain karena ingin partainya ada apa yang menjadi calon.
Ada yang katanya Pak Mahfud itu dulu, nah ini kata Romi ya.
Partai Demokrat katanya, Pak, jangan Pak Mahfud, Pak Mahfud itu dulu orangnya Prabowo kan gitu.
Ya enggak apa-apa, itu politik.
Jadi saya tahu bukan PDIP yang nolak saya.
Cuma orang kemudian menuding-nuding BPP.
Saya tahu persis, bukan, ada kaitannya.
Di beberapa survei elektabilitasnya Pak Mahfud kan di bawah Pak Sandi.
Sandiaga, kemudian Pak Erick Thohir, dan juga Ibu Khofifah.
Berarti kan bukan alasan elektoral Ibu Megawati Soekarno Putri memilih Pak Mahfud.
Ada alasan lain yang kemudian belum dijelaskan ke publik.
Pada saat bertemu berdua dijelaskan nggak, Pak?
Kenapa akhirnya memilih Bapak? Pastinya bukan alasan elektoral, Pak.
Kenapa harus saya gitu?
Survei itu kan bisa diatur. Kamu bisa pesan juga survei.
Yang kedua, keperluan.
Negara itu bukan hanya pada kuantitas dukungan, tapi kualitas calon.
Oleh sebab itu pilihan Bu Mega kepada saya itu kualitatif.
Bukan kuantitatif, kan tidak menyebut hasil survei kan?
Bu Mega menyebut ini penegak hukum, ini apa namanya penolong wong cilik.
Ini pemberantas korupsi yang berani itu kualitatif.
Pengalaman di
Di tiga lembaga itu kualitatif.
Nah, tapi kalau bicara kuantitatif, itu kan sebenarnya survei itu relatif ya.
Jadi ya kalah, menang, kalah, menang gitu di dalam survei itu bisa berubah-ubah.
Kalau saya misalnya, saya punya catatan nih Rifana ya tentang survei itu.
Karena ada yang mengatakan Anda nanti mau bertarung sama-sama NU dengan Muhaimin. Ini yang survei yang akurat ini.
Misalnya ya, survei Alvara, Alvara ini kredibel.
Alvara Institute ya.
Tahu ya Alvara. Ini kalau pasangan Mahfud dengan Ganjar itu tertinggi.
Ini survei pertengahan Oktober tahun 2020.
Lebih tinggi dari capres lainnya.
Dua capres lainnya dengan asumsi Prabowo.
Dengan misalnya Erick.
Anies dengan Muhaimin.
Saya dengan Ganjar.
Saya tertinggi itu.
Pemilih terbanyak survei di Jawa.
Bali dan Nusa Tenggara dan Maluku, Papua.
Ini kalau coba survei Alvara.
Kalau saya diadu dengan Amin.
Bulan Oktober ini.
Jika simulasi pasangan Amin melawan Ganjar Mahfud.
Maka Ganjar Mahfud itu mendapat 20.
Dengar dulu nih.
Survei Litbang Kompas yang terakhir.
Yang dimuat harian Kompas 11 Oktober kemarin.
Dibanding dengan cawapres lain itu sisanya.
RK, ET, Sandi, AHY.
11 Oktober.
Nah, untuk kalangan NU nih.
Bisa lihat survei Indopol tanggal 22 Juli 2000.
Mereka melakukan survei di kalangan NU saat itu.
Di kalangan Nahdliyin.
Survei itu sebenarnya bisa Anda susun.
Kalau Anda mau minta survei ke saya.
Karena ada buku itu judulnya Demystifying of Social Statistics.
Kalau kamu mau menang dengan siapa, pesan ke saya.
Saya yang buatkan.
Surveinya pasti benar.
Tapi pertanyaannya yang saya setel agar kamu menang agar kamu kalah.
Jadi Pak Mahfud mempertanyakan kredibilitas hasil survei nggak?
Saya tidak mempertanyakan.
Tapi saya tidak percaya sepenuhnya pada survei. Enggak.
Oleh sebab itu saya tidak pernah memburu survei. Gitu.
Selama ini berarti kan Bu Mega tidak mempertimbangkan soal elektoral ataupun hasil survei ya.
Seperti yang disampaikan oleh Pak Mahfud.
Oh, Bu Mega selalu membaca hasil survei.
Tetapi masalah kualitatif itu lebih diutamakan daripada angka kuantitatif survei.
Selalu beliau membaca katanya survei tiap hari siapa siapa siapa gitu.
Tapi dia kualitatifnya.
Ketika saya diumumkan kan nggak bicara survei sama sekali kan.
Bicara sangat kualitatif.
Artinya kan faktor elektoral tidak menjadi pertimbangan utama di mata Ibu Mega.
Tapi faktor kualitatif ataupun pengalaman di tiga lembaga yang lebih diutamakan oleh Bu Mega.
Tapi di sisi lain Pak, kami dapat informasi bahwa pemilihan Pak Mahfud sebagai cawapresnya Mas Ganjar ini lebih ke karena Pak Mahfud bukan ancaman bagi kader di internal PDI Perjuangan, terutama Mbak Puan Maharani pada pemilu 2029 nanti.
Karena kandidat yang lain relatif menjadi ancaman, Pak Mahfud.
Anda merasa begitu nggak?
Tidak tahu saya.
Kan bukan saya yang mempertimbangkan.
Jadi saya tidak tahu.
Tapi saya sendiri memang tidak akan berambisi untuk menjadi apa pun.
Kemarin juga kan tidak pernah saya mau ingin jadi apa, ingin jadi apa gitu.
Besok juga tidak ya.
Tugas ya tugas gitu.
Masa kalau itu pertimbangannya ya enggak apa-apa juga malah.
Itu kan hak masing-masing partai ya.
Kan sama juga dulu isunya ketika saya tidak jadi tahun 2019 katanya karena Golkar itu khawatir.
Kalau Pak Mahfud jadi nanti kalau wapres itu biasanya wapres di Golkar hilang ke peluang, P3 kurang ini, juga PKB kurang ini dan seterusnya. Kan itu
Tahun lalu.
Iya, 5 tahun lalu kan.
Iya, pada waktu itu.
Makanya saya tidak peduli dengan pertimbangan itu karena dulu pun saya tidak punya pikiran itu.
Sekarang pun saya misalnya suruh masuk partai, ditawari memimpin partai atau apa, enggak juga.
Jadi Wapres ini adalah pencapaian titik puncak dari karirnya Mahfud MD ya?
Sampai saat ini ya.
Tapi kan waktu masih berjalan juga.
Sampai saat ini memang tidak ada lain, sudah yang tertinggi.
Melihat usia, melihat nanti Bapak melihat bahwa ini adalah titik puncak Anda sebagai seorang politisi, sebagai seorang.
Sebenarnya begini sih, ketika saya jadi Menko Polhukam itu, saya menganggap ini puncak tugas saya sekarang selesai gitu ya.
Saya ingin membuktikan waktu saya mau diangkat menjadi Menko Polhukam itu antara lain saya ingin membuktikan bahwa saya itu tidak dendam sejarah.
Bahwa saya itu tidak marah kepada Pak Jokowi dan partai-partai.
Ketika saya ditawari, saya maulah.
Itu untuk membuktikan bahwa saya bisa bekerja meskipun saya pernah mungkin mau dikecewakan tapi tidak kecewa juga.
Kalau di mata publik ada dua Pak pandangannya, Bapak tidak dendam atau Bapak menjadi seorang yang pragmatis ketika nggak dapet wapres ya udah diambil aja posisi Menko Polhukam.
Nggak apa-apa juga.
Kan itu penilaian publik, saya kan tidak pernah peduli dengan penilaian publik yang seperti itu.
Apa yang saya harapkan penilaian dari publik itu bagi saya bukan soal yang kayak kayak gitu.
Bagi saya penilaian publik kalau saya bekerja baik, ya kan, penilaian publik akan muncul secara baik juga.
Itu aja, soal orang anggap pragmatis atau apa itu terserah saja itu.
Pada saat mengumumkan Pak Mahfud sebagai cawapres di DPP PDI Perjuangan, Bu Megawati itu menyampaikan bahwa Pak Mahfud ini adalah seorang pendekar hukum.
Banyak yang mengatakan Pak Mahfud ini nggak bisa diatur. Ya.
Persoalannya nanti bagaimana kemudian Bapak menjamin kalau misalnya setelah Bapak menang, Bapak menjabat sebagai wapres, Bapak harus menegakkan hukum terhadap kader-kader di partai pengusung, terutama PDI Perjuangan.
Ya tidak apa-apa.
Bukan hanya PDI Perjuangan kan.
Di semua partai, saya kira Bu Mega juga semangatnya itu agar ditertibkan.
Politisi-politisi itu ditertibkan.
Karena PDIP menurut Bu Mega harus menjadi contoh sebagai partai yang bersih, anti.

Nah, itu pesannya kepada saya, oleh sebab itu ya tetap saja akan saya lakukan seperti yang selama ini bisa saya lakukan.
Tapi sebenarnya kalau soal itu sih bisa lebih mudah diatasi kalau kita mampu berkomunikasi dengan baik dengan ketua-ketua partai untuk mari kita tertibkan bersama gitu ya. Dan itu mungkin yang akan saya mulai.
Yang lebih penting itu sebenarnya gini loh.
Penegakan hukum itu di tengah masyarakat sekarang ada dua hal, di atas dan di bawah.
Di atas itu sekarang kepastian investasi dan pembangunan ekonomi itu terganggu karena apa?
Karena di sini ada mafia hukum di kalangan pengusaha dan penguasa. Tapi
Jadi pengusaha, penguasa hitam.
Ya, ada politisinya juga Pak di situ di mafia hukum.
Makanya. Dan mungkin ada juga dari partai-partai yang mengusung Anda. Gimana tuh Pak Mahfud?
Anda akan siap untuk menyikat?
Memang itu yang harus dilakukan.
Karena begini, saya ketemu dengan para pelaku bisnis, pertanyaannya seperti Anda tadi.
Bagaimana Anda siap enggak menindak politisi?
Pertanyaan berikutnya dari para pelaku bisnis kepada saya itu.
Bapak menindak birokrasi.
Karena begini Pak, ini para pelaku bisnis yang saya kumpulkan di ruang ini.
Apalagi pelaku bisnisnya nanti nyumbang ke kampanyenya Bapak.
Kan akan susah nih.
Ya penyaku bisnis, iya investasi.
Bapak berani enggak?
Ini loh, kami ini pelaku bisnis serba salah di Indonesia hukumnya.
Kalau kamu punya satu proyek, itu harus nyuap.
Kalau tidak nyuap, perusahaan bisnis kami mati.
Tapi kalau kami nyuap ketahuan, kami dipenjarakan.
Sehingga kami perlu penegakan hukum.
Yang jelas gitu.
Oleh sebab itu mereka katakan, Pak Mahfud kami mohon kalau jadi pejabat lagi atau lebih naik lagi.
Ya itu birokrasinya dibenahi.
Ini kalau nggak nyuap dibunuh, tapi kalau nyuap ditangkap.
Terus kami mau apa?
Harus ada kepastian hukum.
Maka ke atas saya bilang, ke depan itu jaminan kepastian hukum dan penegakan hukum.
Bagi investasi dan penindakan kepada.
Berarti di eranya Pak Jokowi selama hampir 10 tahun ini jaminan kepastian hukum terhadap para pengusaha itu belum ada ya? pejabat.
Ataupun belum berhasil.
Salah kamu.
Atau belum?
Puluhan tahun.
Sudah puluhan tahun.
Termasuk di eranya Pak Jokowi.
Orde Baru itu jatuh karena kayak gitu-gitu.
Lalu terus sesudah ini mau diperbaiki tidak mudah.
Nah, ke depan kita sudah tahu masalahnya di sini.
Begitu loh.
Jadi bukan kayak tendensius kalau mengatakan Pak Jokowi gagal.
Berapa tahun kita?
Yang berhasil itu mengatasi ini Pak Harto jatuh, baru Pak periode pertama Pak Jokowi, lalu periode pertama pemerintahan Gus Dur dan Bu Mega itu sampai 2000.
Itu kan tidak ada kan korupsi.
Yang kayak gitu.
Itu mulai sesudah tahun 2004 dan seterusnya.
Sehingga sulit diperbaiki gitu.
Jadi itu tuh sudah puluhan tahun tidak bisa.
You katakan, wah ini jangan Pak Jokowi itu sangat tendensius.
Pak Jokowi harus diketahui sudah cukup bagus usahanya untuk melakukan itu.
Terbukti meletakkan saya juga di situ kan.
Kalau misalnya nanti putranya Pak Jokowi maju sebagai cawapres, Bapak siap nggak menghadapi?
Ya, menghadapi putranya Pak Jokowi.
Ya, siap lah.
Pada saat kemarin deklarasi kan Pak Mahfud sempat menyampaikan bahwa persoalan utama di Republik ini adalah lemahnya penegakan hukum.
Kemudian warganet di media sosial langsung mengkritik, Pak.
Karena kan Menko Polhukamnya adalah Pak Mahfud MD.
Berarti selama ini Bapak dianggap kurang berhasil.
Warganet yang mana?
Orang itu selalu bicara warganet.
Harganya itu jutaan.
Mungkin warganet yang kamu sebut 5 atau 6 orang bilang begitu.
Bilang lagi warganet itu.
Itu yang soal investasi pencucian uang 340 triliun hilang.
Kan seorang jalan itu ditangkapi orangnya.
Tapi ditangkapi satu-satu karena itu 300 surat pencucian uang.
Tapi nggak seheboh pada saat awal, Pak.
Ya saat awal.
Kamu juga nggak baca berita berarti.
sudah sampai mana pak progresnya
itu sudah satu ratus delapan puluh sembilan
Yang 26 triliun udah ditangkap.
Itu kan sudah dihukum di KPK.
Itu sudah yang 300.
Ini orang yang anu aja.
Jadi saya agak heran kalau ada seorang
Pak, warganet yang mana?
Warganet mungkin yang pengikutmu.
Grup yang kamu yang memang oposisi.
Coba kamu lihat di netizen saya.
Di Twitter, di Instagram saya.
Dan itu jutaan loh pengikut saya tuh.
Yang warnanya pengikutnya 15 orang lalu bilang mana ini itu.
Ini bukan wakil masyarakat itu.
Tapi bahwa ada kritik yang mempertanyakan itu.
Bapak akan menerima itu dong sebagai masukan.
Saya terima.
Saya kritik balik bahwa itu tidak benar.
Orang bicara sama juga tuh. Seorang.
Bapak ini kritik dari warganet.
warganet itu enggak enggak coba
Saya lihat grup WA-nya siapa itu.
Ini guru PA saya ini.
Jadi tidak bisa kita bicara warganet itu.
Arus utama warganet itu biasanya ada di trending topic.
Bukan pendapat orang per orang.
Yang mungkin Anda ketemu itu TikTok.
Yang sengaja dibuat orang dengan cara palsu-palsu itu kan.
Tapi saya ini pegiat medsos.
Sehingga saya tidak marah dengan itu.
Cuma harus saya jelaskan kepada Anda bahwa itu salah.
Bahwa ada suara-suara yang lain.
Iya, suara lain yang lebih banyak.
Kalau mau adu kuantitatif, ayo.
Saya punya data semua itu.
Kan cuma gitu.
Warganet yang ngeritik berapa sih? 10 orang.
Ribu orang.
Dengan pernyataan positif.
Kan cuma begitu aja.
Pak Mahfud sebagai pendekar hukum ya.
Saya harus minta pendapat Bapak soal hasil putusan MK yang disorot publik.
Dan dianggap melanggengkan politik dinasti.
Menurut Bapak sebagai pakar hukum tata negara.
Sebagai pendekar hukum.
Putusan MK itu apakah memang ditujukan sengaja untuk memberikan tiket kepada putranya Pak Jokowi?
Arahnya memang ke sana.
Kalau soal kata ditujukan itu ya.
Itu yang tahu hakimnya.
Nggak bisa dikatakan, ditanyakan ke saya apakah.
Kan tujuan itu ada di hati.
Maksudnya apa gitu?
Tetapi kalau pertanyaan bukan tujuan.
Bahwa itu faktanya menimbulkan opini untuk mempermudah.
Itu tidak bisa dihindari.
Fakta itu muncul di medsos.
Di pendapat para tokoh.
Kelompok-kelompok yang melakukan protes.
Itu fakta kan.
Tapi apakah itu benar itu di hati masing-masing.
Oleh sebab itu saya katakan itu bukan persoalan hukum.
Itu persoalan etika.
Etika di dalam hukum.
Kalau hukum itu mengatakan apa pun keputusan Mahkamah Konstitusi itu.
Kamu suka atau tidak.
Itu hukum kan?
Lalu yang kedua ada hukum lain.
Seorang hakim tidak boleh mengadili hal-hal atau kasus-kasus yang terkait dengan dirinya.
Dengan keluarganya, dengan kepentingannya.
Nah, itu aja.
Maka ini menimbulkan masalah etik.
Bukan masalah.
Ada pelanggaran etik yang dilakukan oleh Ketua MK Pak Anwar Usman pada saat ikut memutus perkara
Bisa dikatakan begitu.
Kalau itu mau dikatakan pelanggaran, ya pelanggaran etik.
Bukan pelanggaran hukum yang bisa ditindak.
Karena dua hakim MK, Profesor Saldi Isra dan juga Pak Arief Hidayat mengatakan bahwa ada hakim yang sangat bernafsu untuk memutus perkara ini.
Dan ada yang aneh pada saat putusan ini terjadi.
Anda melihat ada intervensi politik nggak sih, Pak?
Dari keputusan ini?
Mereka yang diintervensi yang tahu.
Anda merasa nggak?
Saya tidak merasa juga karena saya bukan pemain di situ.
Bahwa kemudian secara objektif.
Karena publik melihat ada intervensi politik, Pak, yang menguntungkan pihak tertentu.
Kalau itu sih sudah saya katakan.
2 minggu sebelum putusan sudah saya katakan kan.
Hakim MK harusnya tidak boleh memutus perkara itu.
Berdasar teori dasar hukum konstitusi.
MK itu adalah negative legislature.
Dia hanya boleh membuat.
Mencoret, tidak boleh membuat.
Intinya kan gitu.
Ini kan membuat lalu nambah satu.
Tidak dicoret 40-nya tapi nambah.
Seperti itu urusan.
Anda yang jadi hakim MK-nya Anda tolak nggak?
Sudah berkali-kali kan saya tolak.
Dulu permintaan pertama yang kayak gitu.
Fadjroel Rachman namanya.
Yang sekarang jadi dubes itu.
Minta kayak gitu saya tolak.
Itu open legal policy saya kira.
Dan istilah open legal policy itu.
Itu muncul pertama kali dalam dunia hukum.
Itu istilah saya ketika membuat putusan MK atas.
Fajrul Rahman itu.
Jadi ketika MK sudah melebihi kewenangannya.
Masuk terlalu dalam kepada open legal policy.
Dan ada potensi pelanggaran etik.
Anda masih percaya bahwa MK nanti bisa memutus perkara pemilu?
Dengan fair, Pak?
Ini aja ada dugaan intervensi politik yang
Kita lihat aja, kita lihat.
Anda masih percaya MK bisa fair?
Untuk mengatasi, untuk perkara. Saya berharap MK
Saya berharap MK fair.
Saya berharap MK fair.
Kalau misalnya nanti ya.
Keputusan MK ini dipakai sebagai jalan.
Bagi putranya Pak Jokowi maju dalam kontestasi Pilpres 2024.
Ada ekses hukumnya nggak sih Pak?
Meskipun ada dugaan pelanggaran etik di situ.
Pelanggaran etik itu tidak membatalkan.
Yang melanggar etik itu bisa ditindak.
Putusan hukumnya itu tidak boleh.
Setiap ada dugaan pelanggaran etik hukum tidak berlaku.
Ada hukum di negeri ini.
Semua ada putusan lalu bilang itu melanggar etik.
Diperbaiki lagi, itu melanggar etik.
Putusan tetap mengikat.
Itu dalil di dalam hukum.
Nah, bahwa ini ada pelanggarannya, ada jalur lain yang bisa ditempuh.
Presiden sempat diskusi nggak Pak dengan Bapak?
Soal putusan ini.
Enggak, sama sekali enggak.
Waktu putusan Presiden udah di luar negeri.
Ini kan gugatannya sudah berlangsung dari bulan Maret, Pak.
Ya, tapi tidak pernah diskusi. Sama sekali nggak pernah diskusi.
Tidak pernah diskusi soal itu.
Jadi Bapak juga nggak mendengar bahwa ada alat negara yang dipakai untuk mengintervensi di Mahkamah Konstitusi mempengaruhi hakim-hakim MK?
bapak sebagai menko polk gak pernah
Tidak harus berdiskusi dengan presiden untuk mendengar itu.
Kan bisa dari sumber lain kalau soal mendengar.
Misalnya gosip dari presenter, gosip dari.
Jadi Bapak juga mendengar itu?
Iya banyak lah.
Kalau saya bilang tidak mendengar itu pura-pura namanya.
Itu sudah dimuat di koran, ada di medsos.
Jadi itu memunculkan kecurigaan Bapak juga nggak ada intervensi politik?
Tetapi saya tidak masuk ke urusan urusan yang begitu.
Saya memberi pendapat saja.
Kalau misalnya nanti putranya Pak Jokowi maju sebagai cawapres, Bapak siap nggak menghadapi?
Ya, menghadapi putranya Pak Jokowi.
Ya siaplah siapa aja.
Yang senior aja saya siap.
Yang junior juga siap.
Nggak ada keraguan Pak bahwa nanti infrastruktur akan dipakai.
Untuk memenangkan putra presiden, alat negara, PJ-PJ kepala daerah untuk diarahkan.
Bapak nggak ada kekhawatiran itu?
Saya tidak khawatir.
Kalau itu dilakukan, saya akan Menko Polhukam.
Tapi bagaimana Bapak kan kontestan juga, bagaimana memastikan pemilu bisa berlangsung?
Kan kontestan itu pada saat Sementara Bapak kontestan juga nih, wasit jadi pemain nih Pak.
Ya enggak apa-apa, menurut undang-undang boleh. Kalau
Kalau Anda berpikir setiap pemain lalu tidak boleh menjadi pejabat.
Karena setiap politisi itu ingin jadi pejabat dan ingin kontes lagi.
Oleh sebab itu lalu diatur di dalam hukum di seluruh dunia.
Pejabat tuh boleh jadi kontestan, tapi ini aturannya.
Pada saat kampanye cuti, aturan sehari harinya gini agar tidak konflik of interest begini itu sudah diatur.
Iya kan, itu kan pertanyaannya Pak.
Oh, itu kalau mau jadi kontestan harus berhenti loh setiap orang.
Pejabat politik tuh ya, tokoh-tokoh politik kan ingin jadi pejabat.
Ketika mau kontestasi suruh berhenti di jabatannya.
Ya kalau terpilih, kalau tidak kan hilang.
Jadi Bapak nanti akan menindak dengan tegas kalau misalnya ada infrastruktur, alat negara yang dipakaikan.
Ataupun diarahkan untuk memenangkan.
Pastilah, oleh sebab itu saya serukan dari sini melalui Anda ini ya, TNI, Polri.
Birokrasi ASN harus netral.
Ya kalau tidak netral, saya merupakan salah satu instrumen untuk menindak ketidaknetralan.

Jika nanti Pak Mahfud menang ya dan terpilih sebagai wapres, bagaimana kemudian pembagian kerjanya dengan Mas Ganjar?
Karena kan Pak Mahfud dengan Mas Ganjar ini adalah dua-dua sosok yang blak-blakan, terbuka, senang tampil nih Pak.
Jadi jangan sampai publik mengira ada dua matahari kembar. Gimana, Pak?
Tidak apa-apa menurut saya, karena saya sama Mas Ganjar tuh punya kimia politik.
Dan mimpi yang sama. Tidak akan mungkin saya berebutan dengan Mas Ganjar.
Tidak mungkin pula saya saling menghindar atas tugas dengan Mas Ganjar.
Misalnya ini ya, kalau ini panas, kamu menghindar, saya menghindar.
Kalau ini empuk, dua-duanya rebutan. Bagi saya tidak ada tuh dengan Mas Ganjar.
Oleh sebab itu kemarin kami itu kan deklarasinya di patung Soekarno Hatta ya, Tugu Proklamasi.
Soekarno Hatta itu adalah dua pemimpin dui tunggal.
Iya kan? Yang satu apa namanya organisator, yang satu penguat persatuan gitu ya.
Satu integrasi, orientasinya integrasi penguatan kekuatan itu Bung Karno.
Sedangkan Bung Hatta itu administratornya.
Agar ide ini bisa dijalankan kan itu kan.
Nah, saya rasanya kok seperti itu.
Bagus ya. Ketika saya kemarin deklarasi di ini dan saya sudah lama kenal Mas Ganjar.
Tidak pernah rebutan tugas juga. Saya dulu di Baleg bersama, di DPR bersama.
tapi juga tidak pernah menghindar
jadi kemistri nya sudah dapat lah ya pak ya
Antara Bapak dengan Mas Ganjar.
Oke, ngomong-ngomong soal chemistry Pak, kemarin ini saya dua pertanyaan terakhir.
Kemarin pada saat deklarasi Bapak pakai baju putih, kemudian Mas Ganjar pakai baju hitam.
Sementara Pak Jokowi kan mengusulkan agar Mas Ganjar pakai baju.
Garis-garis hitam putih. Pasangan Ganjar Mahfud menarik garis berbeda dengan Pak Jokowi?
Saran Pak Jokowi untuk memakai baju garis-garis itu disampaikan kepada Mas Ganjar, bukan kepada saya.
Oleh sebab itu saya pakai baju putih.
Nah, Mas Ganjar kemudian milih baju hitam, kan itu pertimbangannya Mas Ganjar, kenapa ditanya ke saya?
Capres cawapres duit tunggal, Pak.
Tapi waktu Pak Jokowi nyuruh itu kan tidak nyuruh ke saya.
Karena saya waktu itu belum cawapres.
Saya pakai ini aja dulu.
Nanti seperti apa yang ditentukan.
Tim pemenangan nasional saya ikuti aja.
Oke, Anda yakin Pak Jokowi mendukung Ganjar Mahfud?
Sampai sekarang yakin.
Tetapi apa pun kita akan terus maju.
Kalau misalnya nanti Pak Jokowi nggak mendukung Ganjar Mahfud dan mendukung pasangan lain gimana, Pak?
Insya Allah mendukung lah.
Insya Allah mendukung.
Saya selama ini dengan Pak Jokowi.
Pak Jokowi itu diam-diam mengendorse saya loh.
Pokoknya untuk tampil.
Coba saya muncul sebagai pemenang satu di Musra.
Musra itu adalah.
Itu kan promo Pak Jokowi.
Saya bisa menjadi nomor satu loh.
Dan Pak Jokowi tahu sebelumnya bahwa saya masuk di situ.
Kemudian ketika rapat nasional P3.
Presiden di sini banyak calon presiden dan wakil presiden yang hadir.
Disebut satu-satu, saya disebut juga.
Berarti tidak ada penolakan beliau ke saya.

Oleh Bu Mega.
Pak Ganjar ke Solo.
Lalu wartawan tanya,
Siapa cawapresnya Pak Ganjar, Pak?
Oh, ada 7.
Disebut juga salah satunya.
Artinya Pak Jokowi itu melihat juga saya punya potensi.
Dan tidak pernah against.
Berita-berita tentang apa.
Penyebutan saya di situ.
Jadi menurut saya dengan Pak Jokowi baik-baik saja.
Jadi nama panggilannya apa nih Pak duetnya?
Saya dengan Pak Jokowi kimia politiknya sama juga saya kira.
Jadi panggilannya apa nih Pak?
Udah ada namanya belum?
Karena di netizen ini ada yang Gama, GoFood.
Udah ditemuin belum?
Belum, nanti masih akan dibicarakan.
Saya akan manut saja sih.
Kalau misalnya agama ya oke lah.
Gama itu Ganjar Mahfud.
Tapi alumni Gajah Mada.
Ada macam-macam lah gitu.
Ya silakan aja lah.
Karena kadangkala.
Tetapi yang sekarang banyak beredar itu baru di medsos.
Yang resmi belum ditetapkan oleh TPN.
Kita tunggu, Pak, ya.
Kita tunggu nanti panggilan duetnya Ganjar Pranowo dengan Mahfud MD di kontestasi Pilpres 2024.
Ya, tunggu aja.
Terima kasih sekali Pak Mahfud MD, bakal calon wakil presiden Republik Indonesia.
Sudah meluangkan waktu untuk CNN Indonesia.
Selamat berjuang Pak kontestasi Pilpres.
Terima kasih, Rifana.
Sepertinya sudah di depan mata.
terima kasih pak
Ya, 4 bulan itu pendek.